Lu tau gak? Ini pasti kerjaannya si Nathan.
Dia tuh pasti nyuruh anak-anak tadi tuh buat ngerumunin kita.
Ya ampun, Dok.
Nathan tuh emang gitu orangnya.
Lu tuh idenya gercep banget.
Eh, otak lu gesrek apa gimana sih?
Dia tuh tadi barusan aja nyusahin kita.
Eh, suka-suka gue dong.
Dia kan Prince Charming gue, kenapa lo sewot?
Bener-bener ya, wasting time banget gue.
Harus berdebat sama fans fanatiknya Nathan.
Mau cabut ah.
Lo mau ke mana, Dok?
Yaudah, terus lu mau apa, ha?
Aldo, lo itu kan ketua OSIS SMA Garuda.
Bertanggung jawab gitu.
Sekarang tunjukin mobil lo di mana.
Aku harus melakukan apa lagi supaya Mas Ardi ninggalin Meli?
Kalau sekarang aku deketin Meli, itu pasti akan susah.
karena pas aku di sini aku harus ngelakuin apa apa
aku harus ngelakuin apa apa

Thank you.
Kalaupun sekarang aku posting foto-foto aku sama Mas Ardi, itu nggak ada gunanya.
karena melly tuh gak akan liat

Aduh.
Aku harus gimana?

Apa yang harus aku lakuin lagi?
Tenang, Astrid.
Kamu pasti akan bisa menemukan cara untuk menyingkirkan
Perempuan gak waras itu dari Mas Ardi.
Mereka udah gak ngikutin kita lagi.
Kalau misalnya lagi nyari masalah itu.
Jangan ajak-ajak Afifah dong.
Lu bisa gak sih sehari aja gak ngomel?
Ini tuh udah menyangkut dalam kesejahteraan dan keamanan seorang Afifah.
Kalau misalnya Viva kenapa-napa tadi gimana?
Terus kalau misalnya ketangkap sama preman itu,
Tadi kita gimana?
Kita pasti bakalan jadi remah-remahan rengginang.
Mending lo pulang sekarang.
Kak Budi ngusir gue?
Hafifah bukan yang ngusir.
Lo mau mereka balik lagi ke sini?
Ya, pulang tinggal pulang ini.
Lagi udah malam juga, ntar nyokap bokap lu nyariin.
Anterin dia sampai dalam rumahnya.
Kalau perlu tabrak aja rumahnya. Oke?
Budi apa sih? Ah.
Dah.
lo gak mau gue anterin sampe depan rumah kan
Makasih ya, Nat, udah nganterin.
Masuk dulu ke dalam.
Gue pengen punya kenangan sama lo.
Lo lihat layar.
Dan lo senyum yang manis.
Akhirnya gue punya juga foto sama lo.
Ya walaupun gak mesra, gak apa-apalah.
Tapi gue yakin.
Foto ini bakalan bikin lo susah tidur malam ini.
Gue masuk ke dalam dulu ya, Na.
Anak mama.
Gimana tadi pembicaraan soal osisnya sama Aldo?
Apa semuanya berjalan lancar?
Lancar kok, Pa.
Tadi tuh si Bima telpon.
Katanya dia mau ke sini.
Emangnya Bima jadi mau pindah ke Jakarta, mah?
Ya kasihan atuh si Bima.
Dia teh sendirian di Bandung.
Abah sama uminya udah gak ada.
Cuma kita kan sanak saudara terdekat yang dia punya.
Makanya mama sama papa teh mutusin kalau nyuruh dia pindah ke sini.
Kamu kelihatannya seneng banget sih, Sal.
Ya iyalah, Pa.
Jelas lah Salma seneng banget.
Bima itu kan sepupu yang deket banget sama Salma dari kecil.
Jadi kalau misalkan.
Bima tinggal di sini, Salma jadi ada temennya.
Yaudah kalau gitu Salma masuk ke kamar dulu ya.
Mereka sih sempat nyerang kita.
Itu kepala gengnya ada.
Kayaknya mereka ngincer lu deh.
Ah, udah deh, lu gak usah gaya-gayaan berdua.
Tadi aja pas mereka muncul lo langsung kabur.
Untung.
Gua.
tidak ada gua tidak ada gua
tidak ada gua
Langsung.
tidak ada gua
tidak ada gua
Bahaya nih.
Udah, tenang aja.
Mereka gak bakalan cari masalah sama gue.
Badan gue yang dingin apa lu sih?
Kayaknya dia kesambet jin penjaga sekolah.
Yang kemarin tuh.
Senyum-senyum sendiri lagi.
Lu kenapa sih?
Tadi gue habis jalan sama Salma.
Gue kasih tau sama lo ya.
Kalau si Nathan nih otaknya udah penuh sama Salma.
Lu mau ngomong apa aja gak bakal didengerin sama dia.
Kayak masuk kuping kanan, keluar kuping kiri.
Tapi gue ngerti kok, Nat.
Gua kalau lagi mikirin Rahma juga kayak gitu.
Lu jangan sok kompak dah.
Masa lalu itu beda.
Emang si Rahmat tahu kalau lu suka sama dia?
Setiap cewek di Garuda lu modosin.
Emang ada yang nyangkut?
Eh, mendingan gua lah.
Gue berani buat deketin cewek. Lah.
Lu baru juga deket udah gemet.
hidup lu gak bermakna
lu lebih gak bermakna mimisan
mending gua suka sama cewek